Mengenai putusan MK.
Silahkan ditanyakan ke Mahkamah Konstitusi.
Jangan saya yang berkomentar.
Silahkan juga pakar hukum yang menilainya.
Saya tidak ingin memberikan pendapat atas putusan MK.
Nanti bisa disalah mengerti seolah-olah.
Saya mencampuri kewenangan yudikatif.
Kemudian Pak, Mas Gibran akan maju.
Sebagai calon wakil presiden ya, Pak?
Pasangan capres dan cawapres itu ditentukan oleh partai politik.
Atau gabungan partai politik.
Jadi silahkan tanyakan saja ke partai politik.
Itu wilayah parpol.
Dan saya tegaskan.
Saya tidak mencampuri urusan penentuan capres atau cawapres.